Sementara itu, karyawan pabrik peleburan baja di kawasan Tiga Raksa, Tangerang, Banten digegerkan dengan penemuan mortir aktif di tempat mereka bekerja.
Sebanyak 10 mortir aktif yang diduga mempunyai daya ledak tinggi ini.
Akhirnya diamankan tim penjinak bom dari Satuan Gegana Polda Banten untuk dilakukan penyelidikan lebih lanjut.
Mortir aktif berdaya ledak tinggi ditemukan bertumpuk dengan limbah besi yang akan dilebur di pabrik baja ini.
Kapolsek Tigaraksa Kompol Agus Hermanto mengatakan.
Awalnya, satu buah mortir aktif ditemukan Rohim, karyawan pabrik peleburan baja yang tengah bekerja.
Penemuan mortir ini langsung dilaporkan ke Polsek Tigaraksa.
Tim Jibom Gegana Polda Banten yang melakukan pemeriksaan kembali menemukan 9 mortir.
Hingga saat ini, petugas kepolisian masih melakukan penyelidikan identitas atau perusahaan.
Yang mengirimkan 10 mortir aktif ke pabrik peleburan baja ini.
Berupa mortir, dan mortir tersebut sekarang dibawa sama rekan-rekan saya dari Gegana untuk diamankan.
Sesuai dengan informasi bahwa itu kan peleburan besi, PT SMS itu peleburan besi.
Mungkin informasi yang kita dapat bahwa dari yang jual barang bekas ya.
Mungkin importir dalam hal ini nanti akan saya perjelas setelah kita mintakan keterangan.
Karena informasi ini belum pasti simpang siur.
Ada yang bilang dari Tanjung Priok, ada yang bilang dari Sumatera.